Kalau ke sini jangan bawa orang tua dong.
Nggak asik, nggak funky, kita nggak bisa berekspresi.
Tenang dulu, tenang dulu, Pak.
Bapak duduk situ aja lah, nanti Bapak jantungnya copot ya.
Bapak duduk situ aja.
Memang jantung gue udah gak kuat.
Tapi kalau tangan gue.
Gue bukan bapaknya.
Tony!
Abi tenang dulu, Bi. Om, nyari rantai, Om.
Ih, kau ini jahara banget sih, emangnya Abi guguk.
Bi, itu dicium dong.
Papi, jadi ya si Tony sekamar sama Abi.
Tony dan Kevin tidur di kamar yang paling gede.
Nah, kamu tetap di sebelah kamar papi.
Ya, paling gede, paling oke di sini dan paling spesial.
ini yang lebih keren riley

Au.
Ngapain tendang-tendang gua? Sakit tuh nggak? Tendang-tendang lu kali yang nendang gue. Gila, sakit banget, Ton.
Sakit tau gak sih? Eh, Ton, celana gue kok ada lu pakai? Ngapain? Hah? Weh, itu celana gue, ngapa lu
Pakai. Ah, Ton, jangan-jangan lu nggak berbuat yang dilarang sama agama kan? Hah? Dosa lu.
Lu jangan sialan lu ya. Emang gua api.
Gak mau. Ayo, kok gak mau? Gak mau lu sama si Kevin aja tuh situ.
Ogah gue enak aja.
Gue mendingan tidur sama setan daripada sama dia. Ya.
Udah, no problem.
Itu setan cuma minta cium doang sih.
Nggak mau, mendingan setan cium si Abi aja.
Biar bibirnya normal, nggak ekstrim lagi Om ya.
Abi gak terima, Tante.
Nah, tuh, saudara kamu tuh.
Saya udah kasih tahu.
Jangan makan jamur waktu ngidam dulu.
Tuh, jadinya jijai banget.
Situ yang benar kalau ngomong ya.
Itu yang dibilangin udah dibilangin Pak Mali kan ongol-ongol.
Tuh lihat tuh akibatnya.
Vin, si Abi ngondek tuh ya gara-gara waktu bayi.
Dia tuh ke laut.
Abis di laut ditelan sama ubur-ubur.
Kalian gak jadi pergi?
Iya, kita udah putusin tetap tinggal di sini.
Eh, tapi lu nggak usah takut-takutin kita ya.
Iya, gue gak takut sama lo.
Aku juga maunya gitu sih.
Maksudnya, aku juga maunya gitu.
Aku bete sendirian terus.
Tapi aku kan butuh curhat.
Makanya kalian gak usah pindah deh.
Aku janji gak akan ganggu kalian.
Tapi kita berdua sih sepakat harusnya lu keluar.
Ya, yang pasti ya.
Lu harus ikuti syarat-syarat dari kita.
Tapi apa tuh?
Jangan cium gue.
Baik. Hah? Oh, siap. Mau posisi
Sampai Z. Wah, tenang. Nanti Tony fotoin.
Iya, dicekrek-cekrek deh pokoknya dah.
Ya udah deh.
Kak Tony tunggu ya.
Oke deh, dadah.
Alhamdulillah, Tuhan emang baik banget sama gue.
Gue lagi butuh duit.
Wah, pucuk dicinta, Lisa pun datang.
Tony mandi dulu dah.
Oh iya, kenalin. Enggak, udah.
Gak usah dikenalin.
Udah tahu pasti Tony, fotografer handal.
Buka baju dulu deh.
Enggak maksudnya itu.
Gini, ganti bajunya sama baju yang lebih seksi gitu.
Ya, itu kamar mandi di sebelah sana.
Jangan, jangan.
Ya udah, kayaknya sih nanti aja kita belajar pose aja ya.
Ya. Ah, coba gimana posisinya, coba gimana?
Wah, ini kurang sensual ini.
Coba ini mendingan.
Kan? Seksi.
Makanya Lis, kalau ke sini jangan bawa orang tua dong.
Nggak asik, nggak funky, kita nggak bisa berekspresi.
Apa, tenang dulu, tenang dulu.
Bapak duduk situ aja.
Nanti Bapak jantungnya copot ya.
Bapak duduk situ aja. Iya.
Memang jantung gue udah gak kuat. Tapi kalau tangan gue.
Gue bukan bapaknya. Gue suaminya.
Udah. Apa-apaan sih lo? Kok jadi kasar begini?
Enggak. Enggak.
Aku yang cium dia. Aduh.
Halo, Om Anwar. Gimana beritanya kemarin ini, Om?
Ada kabar baik.
Ini Om, saya mau ngomongin bukan masalah duit, Om.
Jangan banyak alasan kamu.
Kalau yang ini Om ya, ini proyeknya si Kevin Om.
Om pernah nggak ngerasa dibohongin sama Kevin?
Gak pernah kan, Om?
Kevin mah jujur.
Duduk dulu.
Gue lagi dengerinnya.
Nggak boleh pegel.
Jadi gini, Om.
Si Kevin itu ya om ya, dia lagi cari figuran om.
Figuran film gitu, Om.
Figuran-figuran Omeng.
Ya tapi si Kevin tuh kan lagi syuting, Om.
Ya jadinya dia nggak bisa ninggalin syutingnya gitu, Om.
Lalu yang antar saya ke produser siapa?
Katanya Mas Kevin yang mau diaudisi udah tua.
Oh, bukan yang ini, Mas.
Nih yang itu tuh.
Aduh, bangun dong.
Gimana sih kok jatuh niatnya jadi artis? Om bangun dong.
Telat nih.
Orang-orang untung masih pada break.
Jadi kita harus mulai.
Itu orang-orang pada nungguin bintang besar.
Nggak tahu siapa gitu loh.
om mau jadi artis nih om cepet dong
ngamak banget om
aduh mau cepetan
Aduh, Om, cepetan. Om Jack, gimana, udah datang belum?
Ya, begitu deh.
Padahal sih janjinya.
Iya. Sebelum setnya rame. Aduh, lampu, lampu, lampu ya, lampu ya. Lampu. Mana? Oh, ini. Eh, Bi, lu.
Ya, oke, siap Om. Make up, make up. Make up.
Ayo cepetan.
Eh,

Iyo.
Deh mau baca yang mana aja.
Bebas ya, Om.
Cepet ya, oke, Om.
Mas, saya kalau ketahuan bisa dipecat.

berarti mereka berobos
udah gue teng
jangan eksen dulu
Siap, Om, siap. Jangan. Siap, Om. Jangan action dulu, belum, belum. Gue tunggu sebentar lagi ya.
Emang dia suka terlambat sih karena lagi padat banget schedule-nya.
Pas datang tuh.
Saya sudah hafal semua di luar kepala.
Tidak ada satu peristiwa pun yang bisa menghalangi pertemuanku denganmu, Lolita.
Tak ada satupun yang bisa menghalangiku karena cintaku tulus dan tak dapat dikalahkan.
Tidak satu pun yang dapat menghentikanku.
Bukan stop, Bu.
Apaan nih?
kau alamak nanti